Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom, pemerintah mewaspadai sejumlah tantangan perpajakan di era ekonomi digital.
Salah satunya terkait penerimaan pajak dari bisnis berbasis digital.
Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo menyatakan diperlukan pendekatan sistem perpajakan yang baru.
Untuk mengatasi masalah-masalah perpajakan di ekonomi digital.
Mardiasmo menyatakan saat ini perusahaan cenderung menjalankan bisnis lintas negara berbasis teknologi digital.
Sehingga perusahaan tersebut tidak perlu membuka kantor di negara-negara yang menjadi basis pemasaran produk dan jasanya.
Sementara perpajakan yang dicatat di sistem akuntansi saat ini masih menilai pengenaan pajak.
Bagi suatu perusahaan didasarkan pada kehadiran kantor perusahaan tersebut di suatu negara.
Masalah lainnya yakni sulitnya menentukan jumlah pengenaan pajak penghasilan yang tepat kepada otoritas negara.
Lalu poin-poin apa lagi yang menjadi tantangan perpajakan di ekonomi digital? Berikut kami hadirkan untuk Anda.